Masih bersama kami di layar Pemilu Terpercaya, kupas kandidat Abraham Samad.
Kita akan bicara soal isu politik hukum dan keamanan ini di sesi ketiga ini.
Saya mau tanya ke Bang Abraham, mungkin kalau saya bilang Polhukam atau bapak-bapak juga pasti akan mengira.
Termasuk Anda para pemirsa pasti akan mengira kalau Abraham Samad.
Pasti kita akan menggiring ke isu-isu pemberantasan korupsi.
Tapi itu nanti dulu kita simpan karena itu jagoannya Anda gitu.
Tapi yang terkini Bang Abraham, kita mau lihat situasi yang ada.
Yang terjadi di Makobrimob, di mana terjadi penyanderaan oleh para napi teroris kepada para prajurit-prajurit kepolisian.
Saya mau tanya tentang perspektif Anda soal isu terkini itu, tentang radikalisme juga.
Bagaimana tentang penanganan terorisme?
Apa perspektif Anda, seorang Abraham Samad, melihat situasi terkini yang terjadi di Makobrimob?
Dengan perspektif pemberantasan terorisme termasuk soal radikalisme.
Saya memperhatikan negara ini ya.
Nanti kalau misalnya terjadi sesuatu baru dibuatkan sistem.
Jadi apa yang terjadi di Makobrimob ini menurut saya sesuatu yang seperti tadi saya katakan.
Tidak mengantisipasi. Harusnya kan hal-hal yang seperti ini sudah diantisipasi.
Tapi ini sama sekali menurut saya kenapa ini sampai bisa lolos sedemikian parahnya.
Karena jauh-jauh hari nggak pernah diantisipasi.
Tidak pernah diantisipasi?
Apa yang menurut Anda tidak diantisipasi? Apakah hukumnya kurang keras?
Peraturannya kurang keras atau kepolisiannya yang kurang mampu gitu?
Pendekatan negara terhadap pemberantasan terorisme sudah tepat atau belum?
Mungkin secara regulasi sudah tepat ya.
Tapi saya ingin bicara dalam konteks yang sangat sederhana di Makobrimob.
Itu tadi dalam konteks yang lebih luas.
Kalau dalam konteks Makobrimob, maka ini sebenarnya kalau kita lihat harus bisa diantisipasi.
Apa sih di Makobrimob itu ada apa kan gitu ya.
Terus berapa jumlah misalnya, berapa jumlah tahanan terorisme dan lain-lain sebagainya di sana.
Bagaimana caranya dia melakukan pemisahan-pemisahan dengan narapidana yang lain di sana.
Harusnya itu kan sudah diantisipasi semua.
Sehingga tidak terjadi seperti sekarang ini.
Ini masalah teknis saja yang terjadi atau ada suatu yang lebih besar lagi yang kemudian menurut Anda ini ada trouble juga, ada problem juga nih?
Kalau kita bicara lebih besar, negara ini sudah cukup punya satu sistem.
satu sistem ya
Misalnya kalau kita lihat bagaimana cara kerja BNPT.
Itu kan ada sistem di sana tentang radikalisme, tentang terorisme, bagaimana cara mengantisipasi.
Tapi sebenarnya apa yang terjadi di Makobrimob menurut saya ini soal hal yang sangat teknis menurut saya.
Jadi nggak ada hubungannya sama radikalisme yang katanya semakin tinggi atau.
Itu tentu ada, tentu ada.
Tapi menurut saya itu payungnya sudah ada antisipasinya.
Ada kebijakan pemerintah.
Ada polisi yang dibuat tentang ancaman terorisme.
Tapi yang ironisnya karena ini masalah sangat teknis menurut saya.
Saya mau kasih kesempatan sama Kang Wimar dan juga Kang Asep, silakan.
Itu memang betul teknis.
Tapi saya lihat ya, kalau suasana di masyarakat itu tidak kondusif untuk orang yang bikin ribut tanpa alasan.
Barangkali orang tuh tidak gampang untuk berontak.
Sekarang suasana di luar tuh radikal, bahkan nggak benar, bahkan kurang ajar.
Keyakinan-keyakinan yang nggak masuk akal diangkat-angkat.
Sehingga seakan akan orang itu bisa bicara apa saja.
Mungkin melihat itu orang orang yang di dalam Makobrimob itu merasa.
Ah, gue kalau keluar dari sini pasti disambut, nanti dibawa ke Monas, diarak-arak gitu.
Apa nggak ada hubungannya tuh radikalisme di luar, kekerasan di luar dengan kejadian di dalam?
Ya, mungkin ada hubungannya ya.
Karena kita lihat radikalisme memang di negara kita ini cukup sangat memprihatinkan.
Oleh karena itu sebenarnya.
Saya melihat begini, cara mengantisipasinya itu biasa kita langsung ada di hilir ya.
Padahal harusnya sistem itu dibuat dari hulu sampai di hilir.
Kalau kita biasa pas kejadiannya baru kita mengantisipasi.
Itu yang saya lihat bahwa kita belum melakukan itu.
Saya sependapat seperti tadi yang disampaikan Bang Wimar.
Mungkin ini ada juga hubungan korelasinya, benang merahnya antara perilaku perilaku yang ada di luar.
Dengan apa yang terjadi di.
Sorry ya Kang Asep, saya nyerobot lagi gilirannya, boleh kan?
Orang Tasik ya. Tapi honor sama kan? Jangan etnisitas dong.
Saya tanya gitu, jadi apakah suara-suara keras yang ada di luar?
Itu menjadi bibit untuk ketidakpuasan di mana-mana gitu, termasuk di Makobrimob.
Jadi disiplin masyarakat turun karena aksi-aksi massa terlalu.
Tidak diantisipasi, dibiarkan, tidak ada tindakan tegas. Mungkin begitu.
Mulai dari aksi massa dan daripada aksi politik daripada gugatan terhadap keputusan pengadilan.
Kan dari situ mulainya kan. Tidak ada disiplin.
Ini ketika Bang Abraham ini keliling kan, proses menata akhlak, kebangsaan.
Apa ada yang salah dengan konsep?
Karena ketika di LP itu harusnya kan warga binaan, ternyata binasa kan.
Apakah ini kebiadaban yang tidak beradab gitu?
Apa ada yang salah dengan ahlak yang selama ini keliling Indonesia?
Karena dia belum jadi presiden.
Konsep itu kan mungkin salah diterapkan kan.
Jadi menurut saya begini, tadi seperti yang Bang Asep katakan.
Apa ada hubungannya dengan kebiadaban yang dilakukan orang per orang di dalam lembaga itu atau.
Saya lihat lembaga pemasyarakatan kita itu tidak berfungsi sebagai lembaga untuk membina para napi.
Tapi dia lebih kepada memberikan deterrent effect. Ya.
Efek penjerahan.
Gini Bang Samad, itu tidak hanya LP loh.
Itu Makobrimob, polisi yang merupakan Kopassusnya Angkatan Darat atau di kepolisian.
Kan harusnya lebih steril, lebih terjaga.
Tapi kan coba bayangkan sekelompok keyakinan tertentu dengan kekejaman tertentu.
Apalagi dikaitkan dengan nomor cantik yang kurang hiburan itu kan.
Nah, bayangkan coba Brimob gitu kan bisa dikuasai oleh kelompok tertentu yang menurut saya hanya berapa gelintir ya.
Yang orang merasa benar sendiri.
6 atau 5 korban dan ada putra-putra terbaik bangsa yang hari ini terkapar dengan terhina.
Ya kalau kelompok kelompok tertentu tersebut gitu.
Apa yang salah dengan negeri ini?
Oke, sambil dia mikir saya tanya lagi.
Bang Abraham Samad, kalau Anda jadi presiden, jadi saya latihan aja.
Presiden Samad, apa yang Anda maksudkan dengan hulu?
Di mana Anda akan mulai menguasai masyarakat?
Mulai dari aksi-aksi liar, mulai dari ajaran-ajaran nggak benar.
Mulai dari mana gitu? Atau nunggu sampai itu berklimaks di dalam Makobrimob?
Jadi begini, saya ke Bang Asep dulu ya tadi.
Kita tahu betul bahwa di Makobrimob itu tahanan yang sistem yang luar biasa ya pengamanannya.
Sehingga apa pun kejahatan-kejahatan yang dianggap berbahaya itu.
Biasanya tahanannya itu ditempatkan di Makobrimob.
Termasuk juga dulu tahanan KPK juga pernah ada di situ.
Tapi yang ingin saya katakan begini.
Kalau dia membuat satu sistem yang rapi untuk mengantisipasi.
Tidak akan mungkin terjadi seperti ini.
Tapi saya yakin pasti ada sistem yang bolong sehingga bisa terjadi ini.
Saya pikir bukan cuma di sistem.
Karena kita kan berhadapan dengan orang orang yang punya keyakinan tadi ya.
Kira-kira yang merasa dirinya paling benar.
Sehingga bangsa ini mau dirubah otaknya, ideologinya oleh keyakinan itu.
Dan dia berani melakukan apa pun.
Saya kira perlu ya, tidak hanya sistem bagaimana menjadarkan mereka dengan konsep tadi Bang Abraham Samad ya.
Akhlak tadi kan budi pekerti.
Itu dalam makronya ya, tapi saya ingin bicara dalam hal yang sangat mikro.
Tentang konteks yang di Brimob.
Kalau itu kita tarik ke atas.
Itu ada bermacam-macam varian yang harus kita lakukan.
Mulai dari pendidikan, mengantisipasi cara berpikir radikal di generasi muda kita.
Itu lewat kampus-kampus juga sebenarnya.
Itu harus. Tapi saya mau tanya, BNPT sudah melakukan itu.
Oke, Pak Wimar disimpan dulu pertanyaan Anda.
Karena kita harus break sebentar karena iklan kita sudah menanti untuk masuk.
Kami akan uji lagi Abraham Samad untuk masih di bidang ini.
Di layar pemilu terpercaya, kupas kandidat Abraham Samad.